Dan untuk mengetahui perkembangan terkini kasus dugaan korupsi di wilayah Kementerian Pertanian.
Sudah ada rekan saya, produser lapangan CNN Indonesia, Reza Siregar yang saat ini berada di gedung KPK Jakarta.
Reza, apakah sejauh ini ada agenda pemeriksaan Syahrul Yasin Limpo di KPK hari ini? Ya, selamat siang, Mevri. Belum ada agenda pemeriksaan.

Oleh KPK, di mana dalam konferensi pers yang dilakukan pada minggu lalu, tepatnya pada Jumat lalu.
Ini dikatakan bahwa KPK belum dapat menyebutkan nama-nama tersangka dalam kasus ini.
Dikarenakan kasus ini masih dalam proses penyidikan lebih lanjut oleh tim penyidik.
Namun KPK menjelaskan ada setidaknya 3 tersangka dalam kasus ini.
Dan salah satunya saat Rabu kemarin Menko Polhukam Mahfud MD juga menyebutkan bahwa Syahrul Yassin Limpo.
Menteri Pertanian Republik Indonesia, menjadi salah satu tersangka.
Di mana berdasarkan informasi yang kami dapatkan juga dua orang lainnya.
Yakni Direktur Alat Pertanian Kementan Muhammad Hatta dan juga Sekjen Kementan Kasdi Subagiono.
Di mana awal mula mencuatnya kembali kasus ini.
Pada minggu lalu tanggal 28 hingga 29 September 2022.
KPK menggeledah rumah dinas Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Di kawasan Widya Chandra, Jakarta Selatan.
Dan berhasil mengamankan beberapa alat bukti.
Di antaranya sejumlah uang dengan berbagai jenis mata uang.
Yang jika di total ini adalah sebanyak puluhan miliar rupiah.
Atau kurang lebih sebanyak 30 miliar rupiah.
Lalu diamankan juga 12 senjata api yang kini sudah diserahkan kepada Polda Metro Jaya.
Untuk diketahui ke depannya untuk legalitas dari senjata api ini.
Dan juga mengamankan sejumlah dokumen keuangan Syahrul Yassin Limpo.
Dan dapat saya sampaikan juga, Mevri, bahwa selain penggeledahan yang dilakukan di rumah dinas Syahrul Yassin Limpo,
Penggeledahan juga dilakukan di kantor Kementerian Pertanian.
Dan juga di kediaman Muhammad Hatta.
Salah satu terduga tersangka.
Yakni Direktur Alat Pertanian Kementan Muhammad Hatta di kawasan Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Dan pada Rabu kemarin juga dilakukan penggeledahan di kediaman Syahrul Yassin Limpo di Makassar, Sulawesi Selatan.
Sementara demikian, Mevri.
Baik, Reza, sejauh ini ada pula satu dugaan pemerasan yang juga mencuat.
Nah, sejauh ini menurut informasi yang Anda dapatkan,
Bagaimana respons KPK terhadap adanya dugaan pemerasan yang dilakukan oleh Ketua KPK kepada Syahrul Yasin Limpo?
Ya, Mevri, yang menarik dalam kasus korupsi yang menjerat Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo ini adalah ada kasus lainnya.
Pemerasan dilakukan oleh pimpinan KPK, tepatnya Ketua KPK Firly Bahuri.
Kepada Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo untuk menutup kasus ini.
Dan diketahui juga bahwa kasus pemerasan ini sudah dalam tahap penyelidikan yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya.
Di mana pada kemarin malam pihak kepolisian telah mengatakan sudah ada setidaknya 6 saksi yang diperiksa.
Di antaranya adalah driver, lalu ADC,
Ataupun ajudan dari SEL, lalu Menteri SEL sendiri.
Dan tiga nama lainnya tidak dapat diketahui atau tidak dapat diberikan oleh pihak kepolisian.
Lalu dikatakan juga dalam proses penyelidikan yang telah dilakukan ini bermula dari aduan masyarakat.
Yakni pada tanggal 12 Agustus 2023, di mana berikutnya pihak Polda Metro Jaya melakukan penyelidikan pada tanggal 21 Agustus 2023.
Dan kemarin Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo juga telah hadir di Polda Metro Jaya untuk memberikan keterangan.
Ataupun kesaksian kepada pihak penyelidik, di mana ia kemarin diperiksa selama 3 jam.
Di mana ia hadir pada pukul 12.43 waktu Indonesia Barat di Polda Metro Jaya.
Dan berikutnya menuju ke Nasdem Tower dan juga ke istana untuk menyerahkan surat pengunduran diri kepada Mensesnek Pratikno.
Yang nanti akan disampaikan untuk Presiden Joko Widodo.
Dan dalam proses penyelidikan yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya kemarin,
Kemarin Direktur Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya menjelaskan bahwa kehadiran Syahrul Yassin Limpo.
Ini bukanlah kali pertama ke Polda Metro Jaya untuk kesaksian perkara ini.
Namun ini adalah kedatangannya yang ketiga kalinya sejak awal kasus ini diselidiki pada tanggal 21 Agustus 2000.
Selain itu, Mevri, KPK juga kemarin telah memberikan respon.
Pada malam kemarin, Ketua KPK Firly Bahuri ini membantah adanya tudingan dugaan kasus pemerasan yang dilakukan dirinya terhadap Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Ia juga mengatakan bahwa sejauh ini, selama ini memang sudah banyak sekali foto-foto pimpinan KPK yang disalahgunakan oleh para pejabat.
Ataupun saat mereka melakukan suatu pendidikan atau pendidikan terhadap pejabat daerah.
ataupun anggota dpr ri atau anggota dpr ri atau anggota dpr ri atau anggota dpr ri
Menteri sekalipun.
Dan ia juga menambahkan bahwa isu yang beredar bahwa ia menerima sejumlah uang saat ia bermain bulu tangkis di salah satu kawasan di Jakarta.
Ini dibantah juga olehnya karena menurutnya ini tidak masuk logika.
Dikarenakan tidak mungkin seseorang memberikan uang dengan jumlah yang begitu besar.
Kemarin Firly Bahuri menyampaikan jumlahnya yakni 1 miliar dolar.
Di mana ia menyampaikan bahwa itu disampaikan ataupun diberikan di tempat terbuka.
Dan ia juga menyampaikan bahwa walaupun ada kasus yang mencuat.
Yakni pemerasan, dugaan pemerasan dilakukan oleh pimpinan KPK terhadap Mentan SEL.
Kasus korupsi yang dilakukan oleh Mentan SL ini tetap berjalan sesuai dengan hukum.
Secara transparan dan juga sesuai dengan asas kemanusiaan.
Sementara demikian, Mevri.
Baik, kita masih akan tunggu nanti perkembangannya seperti apa.
Termasuk kapan kira-kira agenda pemanggilan dari Syahrul Yasin Limpo ke KPK.
Terkait dengan kasus dugaan korupsi yang menjerat.
Di kawasan Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Terima kasih banyak atas laporan Anda yang sangat komprehensif.
Produser lapangan CNN Indonesia Riza Siregar melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.